Ya, penangkapan kelompok The Family Muslim Cyber Army atau MCA.
Mengingatkan kita pada kasus kelompok yang dahulu.
Anda ingat mungkin Saracen, ya.
Yang diungkap oleh Direktorat Tindak Pidana Cyber Barreskrim Polri pada Agustus 2017 lalu.
Keduanya ini memiliki modus yang sama.
Yakni menyebarkan ujaran kebencian dan juga konten-konten yang berbau sara.
Tapi ternyata ada juga perbedaan di antara keduanya.
Saya akan ajak Anda untuk melihat beberapa persamaan.
Dan juga perbedaan antara kelompok Family MCA dan juga Saracen.
Menurut kepolisian, modus kelompok Saracen dan MCA sama.
Ini adalah persamaannya.
Yang pertama adalah menyebarkan ujaran kebencian dan konten berbau sara.
Kedua grup ini sering melempar isu-isu yang provokatif di media sosial.
Di antaranya seperti isu kebangkitan PKI.
Kemudian ada juga penculikan ulama dan juga penyerangan terhadap nama baik presiden.
Kemudian pemerintah, serta tokoh-tokoh tertentu.
Selain penyebaran konten hate speech, para pelaku juga yang kedua ini yang juga mengerikan.
Menyebarkan konten berisi virus lewat jaringan internet.
Nah, ini virus sengaja dikirimkan kepada orang atau kelompok lawan.
Yang berakibat dapat merusak perangkat elektronik bagi penerimanya.
Namun ini tadi kita lihat sama-sama persamaan dari keduanya.
Keduanya juga memiliki perbedaan antara Saracen dan MCA.
Yang pertama adalah kelompok Saracen ini memiliki struktur organisasi.
Jadi organisasinya terstruktur, ada ketua, kemudian ada sekretaris dan juga ada koordinator daerah.
Sementara MCA tidak memiliki struktur organisasi seperti itu.
Ini hanya berupa kumpulan orang-orang yang disebut cyber troops.
Kemudian memiliki akademi tempur, serta ada juga namanya tim sniper.
Ini bertugas untuk menyebarkan berita bohong.
Meskipun tidak ada strukturnya, tapi masing-masing para cyber army ini juga memiliki tugasnya masing-masing.
Ada yang tadi disebutkan.
Take down, kemudian ada yang menyebarkan virus seperti tim sniper di MCA ini.
Kemudian yang kedua, motif para pelaku penyebaran ujaran kebencian dan konten SARA oleh Saracen ini adalah untuk kepentingan ekonomi.
Anda tahu berapa tarif dari Saracen ini?
Sekitar 72 juta rupiah sekali proyek.
Kalau ada berpuluh-puluh kali proyek, berapa penghasilan?
Dari grup Saracen ini.
Untuk menyebarkan konten ujaran kebencian dan berbau sara di media sosial ini, mereka sesuai pesanan.
Kemudian yang berbeda dengan MCA adalah sementara MCA ini modusnya hanya menyebarkan ujaran kebencian dan konten berbau sara di media sosial.
Jadi ini bukan pesanan, bergerak atas keinginan mereka masing-masing.
Meskipun kita lihat ada perbedaan, yang jelas sama adalah pasal yang dikenakan.
Ayat 1 Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008 tentang Informasi dan Transaksi Elektronik atau ITE.
Isinya, ini saya sampaikan kembali supaya setiap orang yang ini akan bisa melihat bahwa jika kita melakukan ujaran kebencian atau menyebarkan ujaran kebencian akan terkena pasal ini.
Setiap orang yang dengan sengaja atau tanpa hak menyebarkan berita bohong dan menyesatkan.
Dicatat ancamannya bisa terkena pidana maksimal 6 tahun penjara.
Dan juga Anda tahu dendanya berapa? Maksimal 1 miliar.